Saudara, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyatakan
Presiden Jokowi dan cawapres terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Sudah masuk ke keluarga besar Partai Golkar.
Jokowi dan Gibran ke Golkar menurut Airlangga tinggal menunggu formalitas saja.
Erlangga menyatakan selama ini Jokowi sangat dekat dengan Partai Golkar.
Sedangkan Gibran merupakan sosok yang direkomendasikan Golkar.
Sebagai cawapres melalui Rapimnas resmi.
Erlangga menegaskan Golkar selalu terbuka terhadap kader terbaik bangsa.
Dan Jokowi merupakan salah satu kader terbaik bangsa yang sudah bersama Golkar.
Selama dua periode menjabat sebagai presiden.
Jokowi itu dekat dengan Partai Golkar.
Dan kedua, Pak Gibran itu mendapatkan.
Mendapatkan mandat dari Partai Golkar melalui mekanisme Rapimnas resmi.
Jadi bagi kami Pak Jokowi dan Mas Gibran.
Itu sudah masuk dalam keluarga besar Golkar.
Tinggal tentunya formalitasnya saja.
Nah, tentu Partai Golkar selalu terbuka terhadap kader-kader terbaik bangsa ini.
Presiden Pak Jokowi adalah kader terbaik bangsa.
Yang sudah bersama Partai Golkar.
Di dalam dua periode beliau.